Kita mulai informasi pertama, pemerintah mengklaim terjadi tren penurunan drastis kasus positif COVID-19 di tanah air.
Sementara jumlah kasus sembuh juga dinilai terus naik dan tembus angka 300 ribu per 22 Oktober 2020.
Juru bicara pemerintah penanganan COVID-19 Wiku Adhisa Smito menjelaskan pada awal Maret,
Kasus aktif COVID-19 sangat tinggi di posisi 91,26%.
Lalu mulai menurun sejak bulan April hingga bulan Juli di kisaran 44,02%.
Kasus COVID-19 turun di bawah 40% pada Agustus dengan data 28,26%, September 23,74%, dan Oktober 16,8%.
Wiku juga menjelaskan data terbaru 22 Oktober mencatat secara akumulasi kasus COVID-19 di Indonesia berjumlah 377.541 kasus.
Dengan penambahan kasus positif baru sebanyak 4.432. Persen pada bulan Mei, 57,25% pada bulan Juni, berlanjut menjadi 44,0.
Turun lagi menjadi 28,26% pada bulan Agustus, turun lagi menjadi 23,74% pada bulan September, dan pada hari ini persen kasus aktif telah turun menjadi
Ini adalah proses penurunan yang cukup drastis dari waktu ke waktu.